Karena nggak biasanya kau punya hati nurani.
diego sama sekali gak peduli sama dia
Cuman Diego ngerasa ngeliat Putri ini sama kondisinya.
Tante ditinggal suami tante. Oh.
Kamu jangan main samain dengan masalah tante dong.
Enggak, bukan gitu, Tante.
Masalah tante itu berbeda, Diego.
Tante gak mau perempuan ini tinggal di rumah tante.
Tante gak mau keseret-seret dengan masalah kamu, Diego.
Kamu harus bawa dia keluar dari sini.
Perasaan kemarin hidup gue udah wow bingit.
Jadi perempuan cantik.
Sosialita wangi semerbak.
Sekarang gue udah jadi pelayan.
Pelayan di warung lagi.
Putri, Putri, gara-gara lo masuk penjara nih, Put.
Hidup gue jadi susah.
Gue kamar dulu ya.
Telah diduga wanita hamil yang bernama
Putri menderita depresi berat.
Sehingga dirinya memutuskan untuk terjun ke jurang dan tenggelam di sungai.
Sampai berita ini diturunkan.
Tim SAR masih menyusuri sungai untuk menemukan korban jenazah yang bernama Putri.
Sekian dari saya, terima kasih.
Gak mungkin Putri meninggal, Sat.
Berita ini pasti bohong.
Kalau Putri nggak tenggelam.
Kenapa barang-barangnya ditemukan di sungai?
Gue gak percaya nih berita.
Gue gak bakal percaya sebelum gue lihat sendiri jenazahnya Putri.
Putri, Putri, ampun deh.
Masih muda lo, Put.
Udah metong aja, Put. Put.
Kalau udah kayak gini apa kabarnya nasib gue?
Siapa yang bakal nanggung biaya hidup gue, mana gue udah tua.
Pesen es dong, Bang.
Eh, Bu, udah denger berita belum, Bu?
Itu ada perempuan jatuh ke jurang.
Ada mobil parkir di situ.
Kayaknya sih panik banget, Bu.
Kayaknya sih temennya deh tuh, Bu.
Bapak yakin Bapak ngeliat itu ada perempuan di situ?
Yakin banget, Bu.
Saya di situ ngeliat.
Ini orang ini bukan ya, Pak?
Iya bener, ini orangnya.
Ini dia harta karunku yang terbaru.
Yes, banget buat gue. Masa depan gue cerah lagi.
Sudah sebaiknya seperti ini.
Dengan begini keluarga kita akan kembali menjadi normal.
Kamu yang sabar ya, Raja.
Mungkin ini yang terbaik buat kita semua.
Termasuk untuk bayi kamu.
Ini saatnya kamu membuka lembaran baru dengan Clara.
Diego emang juara.
Semua jejak Putri kehapus.
Dengan kematian Putri.
Raja bebas dan bisa kembali lagi jadi milik aku.
Gue yakin Putri masih hidup.
Ya ampun Dewa, lo ini emang udah bener-bener nggak waras ya. Jelas-jelas.
Putri itu udah gak ada.
Dia tuh udah hanyut, tau gak?
Kamu gak usah peduliin dia.
Dewa ini udah gak waras.
Jelas-jelas Putri itu udah gak ada.
Kenapa sih semua orang pada lebay?
Pada gak percaya kalau misalnya Putri itu udah gak ada.
Aku harus cepatnya menikahi raja.
Supaya dia bisa melupakan Putri selamanya.
Clara, ayo kita pulang.
Cepat naik, Dewa.
Gue mau nyari Putri.
Gua tau lo ke sini.
buat tolong disini
Gue udah cari sekitar sungai ini.
Tapi tetep gak ada Putri.
gua mau nyari lagi
Mau nyari kisah.
Lu pikir lu doang yang sedih apa?
Gue juga sedih tau gak?
Putri masih hidup.
Kenapa dia gak pamit dulu sama gue?
Kenapa dia langsung pergi gitu?

Siapa perempuan ini?
Udah nanya ntar aja ya.
Ini yang jelas, ini perempuan butuh pertolongan sekarang. Yuk.
Baru kali ini aku lihat Diego.
Kelihatan khawatir banget sama orang lain.
Siapa sebenarnya perempuan hamil itu?
Kamu kasih tahu tante ya.
Dan apa hubungannya sama kamu?
Jawab dengan jujur ya sama Tante.
Ayah dari bayi yang dikandungnya.
Tante kalau nuduh tuh kira-kira, Tante.
Tante tahu sendiri kan?
Diego selama beberapa bulan terakhir ini di mana?
Di penjara, ya kan?
Terus kenapa jadi kamu bawa ke sini?
Kalau nggak ada hubungannya sama kamu.
Siapa sih sebenarnya dia?
Sampai kamu segitu khawatirnya?
Kakaknya dia sendiri yang mau bunuh dia.
Suami juga gak peduli sama dia.
Kamu yang disuruh habisin dia.
Ya, cuman masalahnya Diego nggak tega.
Karena nggak biasanya kau punya hati nurani.
diego sama sekali gak peduli sama dia
Cuman Diego ngerasa ngeliat Putri ini sama kondisinya.
Tante ditinggal suami tante.
Kamu jangan main samain dengan masalah tante dong.
Enggak, bukan gitu, Tante.
Masalah tante itu berbeda, Diego.
Tante gak mau perempuan ini tinggal di rumah tante.
Tante gak mau keseret-seret dengan masalah kamu, Diego.
Kamu harus bawa dia keluar dari sini.
Dia, gue pasti bakal bawa dia pergi dari sini.
Cuman masalahnya Diego butuh waktu, Tante.
Kalau kakaknya dia tahu dia ada di sini.
Ya, ini bisa jadi masalah baru lagi.
Terus kenapa jadi kamu yang repot?
Bawa aja ke orang tuanya.
Biar orang tuanya tahu.
Kalau anaknya mau menghabisi adiknya sendiri.
Masalahnya dia juga punya masalah sama orang tuanya.
Biarkan mereka menyelesaikan masalah sendiri, Diego.
Kamu gak bisa ikut campur.
Memangnya orang tuanya itu siapa sih?
Sampai nolong anaknya sendiri aja gak mau.
Sama Citra Sasmita.
Tante gak kenal.
Ya udah deh.
Buruan aja bikin dia sadar.
Dia gue mau nyari bidan dulu.
Mau ngecek dulu.
Tunggu pembalasanku, Mas Roy. Aku akan buat Putri melawan kamu.